Bira, Bira, gantian pasti Bira udah capek.
Biar bibi saja yang mijitin Aden.
Nyonya kan baru dateng.
Pasti capek seharian kerja.
Gak apa-apa, kali-kali boy juga mau pijitan dari mamanya.
Sok biar cepet sembuh.
Nih, pijitan mamah nih, nggak kalah.
Kenapa demen banget habis bensin sih lo?
Jangan sekarang, kek.
Waduh, mati nih gua.
Gue aja lawan dia bisa masuk rumah sakit.
Mau ke mana lagi lo lari, ah?
Saya sama teman-teman cuma bercanda, Om.
Lo denger ya.
Lu sama temen-temen lu udah ngerjain gua.
Bilang sama teman-teman lo.
Satu persatu akan terima nasib kayak begini nih.
Ngejagain boy.
Den, Aden sendiri wae kan perhatian pisan ka bibi.
Jadi ya sewajarnya tuh kalau bibi juga perhatian sama Aden.
Cicing, cicing, udah diem, diem.
Biar bibi yang aduh sakit ya gue digebuk.
Nih, mau minum.
Bi, udah Bibi mendingan istirahat aja tidur.
Bibi mah gak bakalan ada capeknya kalau untuk ngurusin Aden mah.
Nanti aja bibi mah gampang istirahat.
Pokoknya Aden sampai tidur.
Sok bibi pijitin biar Aden enakan badannya.
Jangan gitu lah, Bi.
Boy bentar lagi tidur kok.
Pokoknya kalau Aden belum merem nih, belum kelihatan mata merem tak ku bibi.
Bibi mau ini dari sini, mau diem aja di sini.
Nanti kalau Aden ada apa-apa kan susah kalau bibi jauh.
Kalau bibi di sini kan Aden tinggal ngomong sama bibi mau minta apa.
Udah sok Adennya bobo.
Enggak, belum. Tidur yang bener.
Sok kalau mau bibi pergi, Aden tidur yang bener.
Dah, Bi. Nah, ini bentar lagi merem nih, Bi. Bibi.
Supaya irit bensin.
Bukan yang ngirit bensin, Be.
Emang bensinnya udah habis.
Duit buat beli bensin kagak gablek.
Kenapa muka Bang Ian?
Abis digebukin sama siapa, Bang?
Ini gara-gara kelakuannya bodyguard Reva itu be, si Bagas.
Ya ini juga karena Ian kagak ngelawan, Be.
Habis percuma Ian pikir juga.
Kalau Ian ngelawan, boy aja dilawan sampai tepar masuk rumah sakit.
Kok Babe sampe gak tahu sih Boy masuk rumah sakit?
Terus keadaannya gimana sekarang?
Ya si Boy sih udah baekan, Be.
Cuma masalahnya sekarang, Be.
Kita-kita semua ini udah pada ngerjain Bagas, Be.
Niatnya sih mau balas dendam, Be.
Karena dia udah bikin Boy masuk rumah sakit.
Terus biar dia gak ngerjain si Boy lagi.
Eh, dia malah ngancem kita, be.
Dia mau balas dendam sama teman-teman Ian yang udah ikut-ikutan ngerjain dia, Be.
Yaudah, Yan.
Kalau gitu begini aja.
Sekarang lu telepon semua temen temen lu.
Supaya dia bisa lebih hati-hati.
Iya bener sih be.
Tapi masalahnya Ian gak punya handphone, Be.
Lu sih keliwatan amat ya.
Motor keren gak punya bensin.
Sekarang handphone aja kagak punya.
Lu sih bener-bener untung ya si Meli mau jadi cewek lu.
Babe kenapa bawa-bawa Meli, Be?
Masa gue pikir-pikir lebih lo apa sih? Ah.
Ketampanan saya lah, Be.
Bentar.
Gak bisa mama duluan.
Tahu. Tahu.
Gak bisa, mama duluan tau.
Ya udah, ya udah, udah, udah.
Mama yang buka, tapi papa duluan yang masuk.
Lelaki yang buka pintu, mama yang masuk.
Enggak, pokoknya papa dulu.
Oke, oke. Kita masuk bareng.
Apa sebenarnya?
Tiga.
Kalau keluar dari rumah sakit itu.
Kasih kabar dong ke mama.
SMS, WA, email kek apa kek.
Ya, jangan main pulang aja.
Iya, Boy, kok gak telepon-telepon papa?
Iya, sesibuk apa pun.
Kalau Boy telepon mama.
Ma, Boy mau pulang nih dari rumah sakit.
Papa juga, Boy.
Karena buat papa anak itu yang paling penting.
Boy udah telepon mama sama papa kok.
Pas Boy telepon papa, handphonenya nggak aktif.
Soalnya tadi kan gini, mama tuh lagi meeting.
Kalau enggak kan ganggu.
Oh iya, Papa baru ingat.
Handphone papa itu baterainya habis.
Iya, karena dari pagi banyak komunikasi.
Kan ada Bi Ira yang selalu setia nemenin Boy.
Bira, terima kasih banget ya Bira.
Sayang banget tau sama Bira.
Bira, Bira, gantian pasti Bira udah capek.
Biar bibi saja yang mijitin Aden.
Nyonya kan baru dateng.
Pasti capek seharian kerja.
Gak apa-apa, kali-kali Boy juga mau pijitan dari mamanya.
Sok biar cepet.
Aduh, berat ya bibi.
Nih, pijitan mama nih, nggak kalah.